Kementerian Perdagangan Republik Indonesia akan mengendalikan stabilitas harga minyak goreng.
Dengan mempertahankan harga eceran tertinggi minyak goreng.
Pemerintah pun menjamin pasokan bahan baku minyak goreng dalam negeri tetap tersedia.
DMO yang sudah terdistribusikan dalam bentuk minyak goreng curah dan minyak goreng kemasan ke pasar.
Selama 23 hari terakhir sebanyak 415.787 ton.
Pendistribusian DMO menurut Muhammad Lutfi telah melebihi perkiraan kebutuhan konsumsi satu bulan.
Yang mencapai 327.321 ton.
Pemerintah menetapkan harga eceran tertinggi atau HET untuk minyak goreng sawit.
Sesuai Permendag nomor 6 tahun 2022 diberlakukan menjadi tiga harga.
Yaitu Rp11.500 per liter untuk minyak goreng curah,
Rp500 per liter untuk minyak goreng kemasan sederhana.
Dan Rp14.000 per liter untuk minyak goreng kemasan premium.
Het ini akan berlangsung untuk waktu yang lama, panjang, tidak kurang dari setahun.
Untuk memastikan ketersediaan dan objektivitas.
Yaitu memberikan keadilan dan kenyamanan kepada masyarakat.
Untuk mendapatkan harga yang lebih terjangkau.
Karena itu, minyak goreng curah tidak boleh disalahgunakan.
Terutama oleh industri menengah dan industri besar.
Minyak goreng curah harus tetap diperuntukkan bagi masyarakat berpenghasilan rendah.
Industri mikro dan kecil.
Belakangan memang sempat terjadi kelangkaan minyak goreng diduga disebabkan adanya permainan harga oleh sejumlah oknum.
Sehingga terjadi ketidakcocokan antara harga retail dan harga di pasar tradisional.
Hal tersebut menyulitkan konsumen mendapatkan minyak goreng sebab barang yang tersedia dijual lebih mahal dari biasanya.
Meski demikian, sejumlah konsumen mengaku kini minyak goreng mulai turun harga dan lebih mudah ditemui.
Ya untuk awal-awal waktu memang agak sulit, tapi.
Saya ya nggak terlalu memburu sih, seadanya di lingkungan saja.
Kebetulan di lingkungan saya ada agen.
Sekarang udah mendingan karena dari agen juga udah banyak yang ngedrop.
Ya, dari 38 menjadi 30, sekarang 28 ribu.
Iya, minyak goreng mahal banget, Mbak.
Sekalinya ada ngantri, ngantri panjang banget.
Mahalnya itu sampai naik berapa ribu sih?
Sampai 10.000 bisa.
Mendingan sih, katanya tadi ada di.
Para konsumen pun berharap harga minyak goreng dan bahan pokok lainnya dapat terus stabil dan konsisten hingga jelang Hari Raya Idul Fitri nanti.
Untuk menjaga kestabilan harga minyak goreng.
Pemerintah bekerja sama dengan aparat penegak hukum untuk memberantas praktik curang yang merugikan konsumen tersebut.